Kondisi area Jalan Hasyim Asy'ari, Ciledug, Kota Tangerang, Banten.
Menuju Jakarta dan sebaliknya Sabtu pagi lumpuh total.
Akibat banjir setinggi 70 cm.
Sejumlah warga mengaku bingung karena harus melintasi jalan ke tempat kerja.
Sementara warga yang lain memilih menaiki truk dan menggunakan ojek gerobak.
Ini mau berangkat ke mana, Bu?
Mau kerja ya, Bu?

ini lewat ke sana kondok asang juga
Gimana, Bu? Katanya lewat ke sana Pondok Kacang juga Sama banjir. Sama. Terus lewat ke Pondok Bahar banjir. Ya.
Bangun, Pak, mah.
Oh, mau kerja atau gimana, Mbak? Iya.
Mbak, dengan adanya banjir kayak gini gimana nih?

kayak ojek gitu ya
Menurut keterangan warga, banjir mulai terjadi sejak semalam.
Selain memutus akses jalan, banjir setinggi lebih dari 1 meter.
Juga merendam ratusan rumah warga di perumahan Ciledug Indah 1.
yang tidak jauh dari jalan tersebut.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.